Alena, ada yang tante pengen tanyain sama Alena.
Soal apa, Tante?
Kemarin kan Tante lihat foto-fotonya Fadil.
Terus ada foto Fadil bersama seorang perempuan mesra sekali.
Dan perempuan itu mirip sekali dengan Alena.
Apa Alena punya saudara kembar?
Mungkin yang dimaksud tante itu adalah pacarnya Fadil. Nggak percaya, Mila.
Butini udah cerita semuanya sama Mila kok, Kak.
Awalnya Mila memang kecewa.
Kecewa dan marah sekali sama papa.
Tapi sekarang Mila ngerti.
Selama ini Papa udah tersiksa dan Mila nggak mau bikin Papa tersiksa lagi karena kehadiran Mila.
Mila, papa kamu gak mungkin tersiksa dengan kehadiran kamu, Mila.
Kalian sama-sama membutuhkan.
Kalian kan sama-sama mencari.
Kak, Papa udah terlambat.
Papa terlambat untuk menyadari keberadaan Mila.
Dan Mila rasa Papa memang harus ngelupain Mila dan Mama.
Haris kan punya anak.
kalau alina tahu
Kalau Alena tahu ada Mila.
Alena pasti akan terluka, Kak.
Dan papa juga udah punya perempuan yang siap mendampingi hidupnya.
Bagaimana perasaan perempuan itu kalau dia tahu papa sebenarnya masih mencintai mama?
Dan Mila juga masih ada.
Bagaimana perasaan perempuan itu, Kak?
Berarti kan kehadiran Kamila akan membuat semua orang terluka.
Mila nggak mau.
Mila nggak mau bikin orang terluka, Kak.
Nina nggak mau.
Tapi kamu gak bisa menderita sendirian, Mila.
Ini semua terlalu berat.
Kak Fadil harus jaga rahasia ini.
Fadil nggak akan cerita sama siapa pun.
Kak Fadil janji.
Kamila udah terlanjur janji sama Butini.
Butini udah baik banget selama ini sama Mila, Kak.
Mila nggak mau ngecewain Butini.
Mila nggak mau bikin Butini sedih.
Maaf Pak Haris, tapi.
Kenal dengan wanita yang ada di dalam foto itu.
Dan dia bukan ibu saya.
Kok kamu malah menyendiri di sini?
Kamu tahu nggak?
Semua tamu-tamu kamu tuh puas dengan tur yang kamu selenggarakan.
Itu artinya kamu berhasil.
Tur ini nggak sukses.
Karena aku tidak berhasil menemukan anakku.
Tur ini gagal, Ras.
Aku telah gagal.
Riz, kamu gak sepenuhnya gagal.
Kamu sudah berusaha.
Tapi tetap saja aku tidak bisa menemukan anakku, Ras.
Padahal aku berharap bisa menemukan anakku ketika menyelenggarakan tur ini.
Tapi ternyata tidak, kan?
Yang penting kan kamu sudah berusaha.
Dan aku yakin.
Suatu saat nanti, kamu pasti akan ketemu sama anak kamu.
Karena kamu punya niat yang tulus.
Terus.
kamu penyelamatkan kamu
kamu penyelamatkan kamu
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi.
Kalau memang apa yang
Hamba lakukan ini adalah kesalahan.
Hamba nggak tahu.
Apa yang harus hamba lakukan?
Hamba tidak punya.
Pilihan lain, ya Allah.
Tolong berikan ketabahan.
Untuk hamba menjalani semua ini.
Bantu hamba menjalani semua ini.
Rabbana atina.
Hasanah wa qina.
Siapa yang malam-malam datang?
Saya mengganggu kamu malam-malam begini.
Saya cuma mau menyampaikan satu hal.
Terima kasih kamu sudah melakukan apa yang saya minta.
Terima kasih juga.
Kamu tidak mengaku bahwa kamu anaknya Haris.
Ternyata kamu anak yang baik.
Sekali lagi terima kasih.
Ada yang tante pengen tanyain sama Alena.
Kemarin kan Tante lihat foto-fotonya Fadil.
Terus ada foto Fadil bersama seorang perempuan mesra sekali.
Dan perempuan itu mirip sekali dengan Alena.
Apa Alena punya saudara kembar?
Mungkin yang dimaksud tante itu adalah pacarnya Fadil.
Karena dulu Fadil pernah cerita sama Alena.
Kalau dia memang mempunyai pacar.
Yang wajahnya mirip sekali dengan Alena.
Itu kenapa Fadil sangat terkejut.
Waktu pertama kali ketemu sama Alena.
Tapi menurut Alena sekarang Tante tidak usah memperdulikan lagi.
Masalah foto itu.
Karena Fadil sudah tidak terpengaruh lagi dengan masalah ini.
Fadil sudah menentukan pilihan hatinya, Tante.
Hanya wajah saya saja yang mirip.
Tapi orangnya berbeda.
Alena adalah Alena.
Dan Livia adalah Livia.
Oh, begitu ya, Alena.
Tante, saya sepertinya harus pamit balik lagi ke kantor.
Saya permisi ya, Tante.
Permisi, Bu Alena.
Ada kiriman bunga untuk Ibu.
Dari siapa ya?
Ini ada kartu ucapannya.
Apa, Bu?
Tolong kamu bacain ya.
Selamat hari jadi kita ya, sayang.
Kamu boleh.
Keluar.
Iya, baik, Bu.
Selamat hari jadi kita ya, sayang.
Aku tunggu kamu.
Sepertinya kata-kataku tadi menyinggung Alena ya.
Kenapa dia tiba-tiba langsung pamit begitu aja?
Lebih baik aku minta maaf pada Alena deh.
Hubungan aku dan Alena jadi rusak.
Bisa saya ketemu sama Bu Alena?
Setahu saya beliau akan menemui seseorang di Red Cafe, Bu.
Oh, begitu ya, Mbak?
Alena ke Red Cafe mau ketemu sama siapa ya?
Apa benar Taufan menunggu aku di sini?
Tapi kan Taufan sudah meninggal.
Mana mungkin dia bikin janji ketemu sama aku di sini.
Tapi jelas-jelas Tovan yang menulis ini.
Dan dia yang mau menemui aku di sini.
Aku akan tetap menunggu.
Aku akan tetap menunggu.
Aku harus memastikan.

Taufan yang melakukan semua ini.
Saya
Selamat sore, Mbak.
Apa benar dengan Mbak Alena Harisya?
Ini dari siapa ya, Mas?
Dari Bapak Taufan Rinaldi, Mbak.
Bisa saya bantu?
Kue ini siapa yang ngirim?
Seperti yang saya bilang tadi, Mbak.
Dari Bapak Taufan Renaldi, Mas.
Mas pasti salah orang kan?
Kami tidak mungkin memberikan.